Dinas Perhubungan makin giat menindak parkir liar di Jakarta.
Namun tak semua masyarakat menerima aturan ini.
Salah satunya aktivis Ratna Sarumpaet yang justru marah-marah karena mobilnya mendadak diderek.
Aksi Ratna makin jadi viral setelah ia mengancam akan menelepon Gubernur Jakarta Anies Baswedan.
Dalam video yang beredar, Ratna Sarumpaet terlihat adu mulut dengan petugas Dinas Perhubungan DKI Jakarta.
Peristiwa itu terjadi di kawasan Tebet, Jakarta Selatan pada Selasa pagi.
Dikutip dari detik.com, Ratna mempertanyakan alasan petugas menderek mobilnya.
Karena tidak ada rambu dilarang berhenti di tempat dia parkir.
Petugas pun bergeming.
Ratna Sarumpaet lalu menelepon Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Tapi hanya bisa bicara dengan stafnya.
Kemudian Ratna dihubungi staf Anies yang menyebut mobilnya bisa diambil.
Namun Ratna enggan mengambilnya.
Ratna juga mengaku menitipkan permintaan maaf ke Anies Baswedan.
Kejadian warga marah-marah karena mobil diderek petugas karena parkir sembarangan bukan kali ini saja terjadi.
Beberapa waktu lalu, anggota DPRD DKI Jakarta dari Partai Gerindra, Fajar Sidik,
Mengamuk karena mobilnya diderek petugas.
Dinas Perhubungan DKI Jakarta.
Dalam Perda Provinsi DKI Jakarta Nomor 5 Tahun 2014 Pasal 38 tercantum.
Bahwa fasilitas parkir harus selalu disertai dengan petunjuk rambu parkir.
Maka, setiap jalan yang tidak terdapat rambu boleh parkir.
Otomatis, setiap pemilik kendaraan dilarang parkir di tempat tersebut.
jika anda ingin menemukan petunjuk rambu parkir di tempat tersebut
silakan beri tahu di kolom komentar